Kecil itu penting, Jennifer Kent mengatakan kawasan perkotaan masih membutuhkan ruang hijau yang lebih besar seperti taman tradisional.
Atau buat apa acara ANM tahun ini?
Termasuk di wilayah terluar dan terdepan Republik.
Ya kadang-kadang gue yang minta, tapi ya jarang lah.
Seperti Malaysia, Singapura, Jepang, hingga Jerman.